Begitu banyak jalan telah kulalui.
Begitu jauh langkah mengukur jiwa.
Ternyata makin ku sadari.
Tiada yang seperti ini.
Ke mana pun aku pergi.
Di mana pun ku berdiri.
Kau kan selalu ada.
Di dalam benakku ini.
Rayuan cantik dunia.
Tak mampu mengubah.
Ternyata makin ku sadari.
Tiada yang seperti ini.
Ke mana pun aku pergi.
Di mana pun ku berdiri.
Kau kan selalu ada.
Di dalam benakku ini.
Seindah-indah di mata.
Rayuan cantik dunia.
Tak mampu mengubah.